Enggak, aku udah capek. Mulai hari ini kita putus. Gue harus bisa bikin Devi balikan sama gue. Gimana pun caranya.
Devi harus bisa balikan sama gua. Gua harus minta bantuan Bu Dona. Ya, Devi akan dengerin Bu Dona.
Lo masih bisa dapetin Devi.
Ini belum berakhir, lo masih bisa dapetin Devi.
Gue akan buktiin sendiri.
Kalau bukan karena dosa, udah gue suntik mati sekalian dia.
Mulutnya itu loh.
Aduh, ya Allah.
Kenapa sih selalu di depan pintu?
Lo kenapa sih masuk lagi ke ruangan gue?
Enggak.
Gue gak mau basa-basi lagi ya.
Ya bisa dong, nggak ada.
Lo tau gak sih?
Untuk informasi aja nih.
Sekarang gue bagian keuangan loh di sini.
Dan semua keuangan perusahaan ini gue yang pegang.
Dan gue kalau mau ngambil duit berapapun besarnya.
Dan kapan pun itu dengan mudah banget untuk gue ambil.
Kalau lo bisa ngambil uang dengan mudah.
Kan gue bilang tadi kalau gue ambil duit tuh dengan mudah.
Ya buat gue, kalau buat lo susah.
Dan gak boleh.
Hah?
Gue gak mau deh cari ribut di kantor lo. Tunggu di rumah ya.
Gak takut gue.

uhseom kampung lu

ong di luarpostan pun lu sendai
Waduh, udah pinter lo nangkep ikannya.
Boy, naik dulu, udah asar.
Lo mandi dulu ya, biar bersih.
Habis itu kita sholat asar bareng.
Kenapa baru datangnya asar gini?
Ya saya emang datang sengaja pas asar biar bisa sholat jamaah sama Abah.
Kamu ini mau asar berjamaah ini kenapa?
Cari muka.
Kalau mau sholat itu lillahi ta'ala.
Hanya karena Allah.
Nggak bisa karena pengen cari muka sama Abah.
Itu namanya ria, men.
Yang mau nyari muka sama Abah siapa?
Saya juga gak mau ria, Bah.
Saya emang datang sengaja pas asar biar bisa sholat jamaah sama Abah.
Karena saya juga belajar banyak hal di sini sama Abah.
Kayak contohnya kemarin Abah ngajarin saya wudhu.
Sok bener wae kalau ngomong nggak pernah salah.
Wah, pacar gue sekarang udah mulai pinter nih ngadepin Abah.
Bah, itu buku sama baju kok digabung?
Ulah protes bantuan.
Di buku ini banyak banget jurus-jurus.
Tapi ngegunainnya, lo benar-benar mesti punya kecepatan yang tinggi dan kelincahan yang bagus banget.
Kayak waktu lo nangkep tuh ikan yang licin dan lincah itu.
Jadi waktu nangkep ikan itu.
Sebenarnya latihan gesit sama refleks, Be.
Gue mau kasih contoh lo beberapa jurus.
Lu pelajarin di buku itu.
Boleh saya bawa pulang nggak bukunya, Be?
Tapi nanti kembaliin.
Serang aja ya.
Lu jangan pakai basa-basi.
Langsung aja lo hajar.
Be, gak enak lah, Be.
Masa boy harus nyerang Babe sih?
Ya agak susah lah, Be.
Chandra kan masih muda, ganteng.
Lah Babe.
Lu jangan bercanda.
Terserah lu deh, lu mau bayangin apa kayak muka gue.
maaf ya kalau lo begini
Itu baru.
Cepet banget gerakannya, Be.
Banyak yang harus dipelajarin.
Di buku itu jelas semuanya. Lanjut aja.
kau jangan konser yo ya
dengan empat produksi
yang belum bosan
yang belum visi
untuk orang ini
sampai siang kita pakai
Kamu gak mau dengerin aku?
Oh, enggak. Aku udah capek.
Mulai hari ini kita putus.
Gue harus bisa bikin Devi balikan sama gue.
Gimana pun caranya Devi harus bisa balikan sama gue.
Gue harus minta bantuan Bu Dona.
Devi akan dengerin Bu Dona.
Lo masih bisa dapetin Devi.
Ini belum berakhir.
Lo masih bisa.
Dapetin Devi.